Kumandang takbir bergema dengan indahnya.
Rona kebahagiaan siap menyambut kemenangan di hari raya.
Mari bersama menengadahkan tangan dan memohon ridhonya.
Agar dipertemukan kembali dengan Ramadan berikutnya.
Bulan suci penuh keberkahan telah kita lewati.
Mari jadikan optimisme sebagai jati diri.
Untuk menyongsong esok hari demi bangkitnya perekonomian negeri.
Kala fajar Syawal hadir di pagi hari.
Mengoptimalkan inovasi dan potensi yang dimiliki.
Untuk mendorong pertumbuhan ekonomi.
Dengan menebarkan berkah untuk sekitar.
Layaknya sistem pembayaran nasional.
Yang menjadi penggerak roda perekonomian.
Menjadi momen yang amat dinanti.
Berbagi kebahagiaan semakin bermakna.
Dengan ketersediaan rupiah di seluruh penjuru negeri.
Menorehkan kebaikan selama Ramadan.
Adalah jembatan menuju kebaikan pribadi.
Tak ubahnya Bank Indonesia yang mengatur langkah dan kebijakan dengan selalu bersinergi.
Untuk berkontribusi baik bagi perekonomian.
Indonesia maupun dunia. Saya Perry Warjiyo.
Gubernur Bank Indonesia beserta seluruh anggota.
Dewan Gubernur dan keluarga besar Bank Indonesia.
Mengucapkan Selamat Idul.
Idul Fitri 1444 Hijriah. Taqabbalallahu minna wa minkum.
Mohon maaf lahir dan batin.